mas jadi kapan aku dibeliin perhiasan lagi
udah tenang nanti aku beliin lagi
kamu tahu kan uang aku itu habis lima ratus juta buat kamu doang loh
iya sih tapi kan mas harus cari duit lagi dong
Untuk belajar anak-anak yang terlantar. Benar, Pak Lurah. Saya akan minta izin secara resmi, asalkan ada tempat yang bisa saya tempati. Alhamdulillah, semoga niat mulia Bu Devi akan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu.

Aku masih ada teman kamu di.
1 miliar. Ah. Mas, Lihat deh. Apaan? Itu istri Mas sok baik banget sih pakai ngajarin anak-anak miskin itu.
Kamu pikir aku seneng apa lihat dia kayak gitu?
Mau jadi bilang apa? Mau dibilang sok berguna banget buat manusia.
Mas itu hebat banget sih, masih bisa bertahan sama perempuan yang sok pinter kayak gitu.
Terus kapan dong Mas nikahin aku?
Ya sabar dong, satu-satu ini aja belum cerai.
Bentar lah. Soalnya aku masih butuh dia nih buat jagain Ucup.
Hari ini kita bakal dapat uang 1 miliar.
Dan kita bakalan seneng-seneng, tenang aja. Iya.
Sekarang dia lari ke luar negeri.
Uang kita dibawa kabur, Pak.
Dia harus kita laporkan ke polisi.
Kamu penipu.
Keluar kamu. Oh, dasar penipu. Keluar kamu. Tanggung.
Aku nggak tahu kalau teman aku itu ternyata penipu. Maafin aku, Mas.
Ini semua gara-gara kamu.
Uang aku ludes semuanya.
Sekarang aku gak punya apa-apa.